Organisasi sepak bola dunia FIFA resmi membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Melalui situs resminya, Rabu malam FIFA menyatakan karena kondisi saat ini yang tidak memungkinkan.
Sehingga diputuskan untuk menghapus Indonesia sebagai tuan rumah FIFA U20 World Cup 2022.
FIFA menambahkan tuan rumah baru akan diumumkan sesegera mungkin dengan tanggal turnamen yang saat ini tetap alias tidak berubah.
Selain itu, potensi sanksi terhadap PSSI juga dapat diputuskan pada tahap selanjutnya.
Meskipun begitu, FIFA menggarisbawahi bahwa FIFA akan tetap berkomitmen untuk aktif membantu PSSI.
Dan bekerja sama dengan pemerintah Indonesia dalam proses transformasi sepak bola Indonesia pasca tragedi yang terjadi pada Oktober 2022 lalu.